Gue yakin lo pasti mau ngelamarin Atika buat gue. Ah, enggak. Gue nggak mau ikut.
Campur urusan lu sama Atika. Bang, kenapa sih kalau si Mahmud suka sama Atika, abang nggak rela ya?
Roh, bukan begitu. Masalahnya nggak pakai masalah-masalahan lah. Masalahnya.
Sobari kagak demen sama lu. Lu kan tahu, Sobari gedek banget sama lu.
Jangan dengerin omongan ibu-ibu. Kalau yang namanya omongan begitu, suka ditambah-tambahin.
Tambah garam, tambah kecap, udahnya tambah deh penyedap. Heboh dah tuh.

Aja tuh. Kan masalahnya udah.

Alhamdulillah, Roh senang dengernya. Cuman gue juga rada khawatir.
Sama si Sobari nih. Dia kayaknya masih ada rasa dendam tuh sama Mahmud.
Jadi uang yang dibayarkan ke abang itu.
Adalah hasil jual tanah yang dibeli oleh Rahmadi.
Iya, Bang.
Dan yang paling Rum bingungin itu Bang Rahmadi mau mengatasnamakan tanah itu atas nama Rum.
Tapi ya Rum tolak. Rum gak mau, Bang, punya utang balas budi sama Bang Rahmadi.
Rum juga bingung banget deh, Bang. Kayaknya Rum gak punya pilihan.

Saya sudah mendengar beberapa keluhan dari warga tentang kegaduhan yang akhir-akhir ini sering terjadi di kampung kita.
Ya, itu kan ulahnya si Mahmud lagi ya, Pak Ustadz.
Emang dasar biang kerok tuh Pak Ustadz. Bikin warga kagak tenang aja.
Ya, memang benar. Beberapa warga memang mulai merasa terganggu. Karena itu Pak Haji Muhyiddin.
Ada apa, Pak Ustadz? Kok nama saya disebut-sebut, Pak Ustadz? Ada apa?
Iya, maksud saya mau minta tolong Pak Haji Muhyiddin ngingetin si Mahmud.
Supaya jangan lagi melakukan hal-hal yang membuat resah warga kampung.
Kenapa mesti saya, Pak Ustadz?
Pak Haji Muhyiddin kan keluarganya, kakak kandungnya si Mahmud.
Kagak bisa, Pak Ustadz. Justru yang bertanggung jawab itu si Sulam.
Saya, Pak Haji.
Kan lu sejak awal Mahmud datang ke sini, lu paling dekat sama dia.
Bahkan lu mau kasih kerjaan segala.
Pak Haji, saya nggak ada maksud apa apa, Pak Haji.
Alah, lu pandai banget cuci tangan, Lam.
Walau dia itu adik gua sama dia beda.
Bahkan sekarang gue usir dia demi kebaikan warga sini.
Bukan cara mengusir begitu, Ji. Jadinya malah dosa.
Maksud ayah itu bagaimana supaya bisa ngingetin si Mahmud.
Kan itu kan tanggung jawab kita semua sebagai warga.
Khususnya Pak Haji Muhyiddin sebagai keluarganya.
Kenapa sih mondar mandir aja? Kayak setrikaan aja. Pusing nih kepala Umi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bah, Rum pengen
Yang tadinya mau di.
Rahmadi SH. Kagak bisa. Ini sudah sepakat.
Kesepakatan Abah.
Apaan nih? Kali lu pengen gedein perut lu lagi. Lu mau nyogok gue ya? Biar dapat kerjaan.
Di sini. Gue tahu otak lo. Udah deh, Mut, gak usah nyogok-nyogok, dosa. Nih gue beliin sebagai ucapan terima
Kasih gua sama lu, Lam. Makasih. Iya. Emang gua udah ngasih apaan ke lu? Dia lupa. Pan lu udah kenalin gua sama Ati.
Apalagi kalau lu jodohin gua sama Atika, gua tambahin. Lu nggak salah denger nih. Lah bener. Lu demen sama Atika? Iya. Yeah. Lu langkain.
Dulu tuh perutnya Sobari. Lu kan tahu, dia benci banget sama lu. Atikanya kan kagak. Lu.
Ngomong sembarangan lu, nggak diayak dulu. Pasir kali diayak. Ini gue serius, Lam.
Sepertinya si Mahmud bakal jadi abang ipar lo. Bukan?
Gue yakin lo pasti mau ngelamarin Atika buat gue.
Enggak. Gua nggak mau ikut campur urusan lu sama Atika.
Ya, lu. Bang, kenapa sih kalau si Mahmud suka sama Atika, abang nggak rela ya? Roh, bukan begitu.
Ayo serius nih, mau nikahin Atika.
Ayah harus dukung si Mahmud.
Kalau enggak, Atika bakalan tetap jadi ancaman serius bagi rumah tangga Aye.
Mak, tolongin, Mak. Ya.
Jangan libetin gue, ya.
Gua nggak mau ikut ikutan.
Kalau lu mau, bujuk aja si Sulam.
Ya salah, Roh.
Sobari pasti nyalahin gue.
Wah, Lam, haji lu tuh bakal sempurna kalau lu nolongin gue.
Lebih sempurna, Lang.
Ngomong lu udah kayak malaikat aja.
Eh Mut, nggak ada hubungannya.
Laga lu kayak kuncen Ka'bah aja.
Eh, haji sempurna itu hubungannya langsung sama Allah.
Jadi abang gak mau nolongin si Mahmud?
Bukannya abang gak mau nolongin si Mahmud.
Mut, lu ngertiin gue dah ya.
Gue nih gak mau ikut campur terlalu dalam urusan orang lain ya.
Bang, kayaknya si Mahmud itu serius dan tulus mau nikahin Atika.
Masa niat baik itu nggak mau ditolong sih, Bang?
Lu sih semua laki-laki yang demen sama Atika, lu anggap serius, lu anggap tulus.
Biar Atika cepet dapet jodoh kan?
Abang pengen tetap si Atika tuh jadi jande?
Terus abang juga berharap sama dia gitu?

Gara lu sih kena deh gue.
Bini gue tuh cemburuan kalau denger omongan soal Atika.
Mana gua tahu.
Bah, kalau tanah Abah yang dibeli sama Bang Rahmadi itu sertifikatnya belum dibalikin namanya, Rum bakal
Kawin lari.
Eh, Rum, lu kan tahu hukum agama, hah?
Lu nggak sah nikah lu kalau kagak ada wali.
Nah, yang jadi wali itu hanya Abah yang bisa.
Adanya Abah, Cing Mahmud.
Cing Mahmud juga bilang ke Rum kalau dia mau jadi wali.
Dan nanti Rum nikahnya di Bogor.
Eh Rum, lu jangan ancam abah sama umi begitu.
Asal lo tahu juga ya, si Mahmud tuh udah gak tinggal di sini lagi.
Dia udah kabur, Umi usir.
Umi kasih pesangon 1 juta.
ya gue mau nikah sama rung
Lu juga pengen kayak lu, Rum.
Pengen nikah sama kekasih dambaan hati.
Laki-laki perlu pakai wali nggak ya?
Ah, tahu ah.
Apa itu kucing garong balik lagi?
Kagak bisa dibiarin tuh.
Kalau perlu gue cekek.